Kalau tidak musim panen, harga barangnya hilang.
Sehingga harganya juga melonjak.
Sebelumnya saya sendiri yang menikmati manfaatnya.
Sebelumnya saya susah mencari cabai rawit.
Saya bisa memetik hasil sendiri.
Hasil tanaman saya sendiri.
Dari selama ini kita melaksanakan.
Alsintan yang diberikan kepada kelompok-kelompok kami.